Bukan begitu, Roh. Emak cuma mau ngasih tau aja.
Yang nggak setuju itu bukan si Sulam aja, emak juga kurang setuju.
Nah, sekarang ya tinggal lu pertimbangin aja.
Tapi menurut gue sih roh, mendingan lo dengerin deh si Sulam sama emak.
Biar lo gak nyesel nanti.
Kalau Rum itu masih mencintai Bang Robi. Jadi ini sama sekali nggak ada hubungannya langsung sama Bang Robi.
Umi kagak percaya. Umi dengar sendiri kalau lu tuh nolak si Robi.
Bah, Mi, kenapa Rum ngelakuin itu semua?
Karena Rum tuh gak mau Abah sama Umi itu benci terus sama keluarga Bang Haji Sulam.
Eh, jangan bohong lo sama Abah, Rum.
Ya Allah, Bang, ngapain sih Rum bohong?
Lagian Rum heran banget deh sama Abah sama Umi.
Kenapa sih setiap ada masalah itu selalu disangkut pautin sama keluarganya Haji Sulam?
Selalu Abah sama Umi bilang kalau penyebabnya itu adalah keluarga Haji Sulam.
Rum tuh bener-bener malu deh.
Sekarang Abah sama Umi itu main ngancem-ngancem.
Pren, jangan curang dong mainnya.
Eh, masa punya Ayu dimainin juga.
Tuh, tuh, tuh.
Gol apaan? Orang masih out, bola main gol aja. Ngerti gak sih?
Ke kiri, ke kanan mulu main bola di luar lapangan gimana?
lu sih gak ngajaknya
jangan nunggu ya
Palanya miring dikit.
Ah, udah kayak golek Jepang gitu.
Bener deh, bagus amat.
Tadi Ro ambil sama Ibu Rosa.
Yang ini aja kelihatannya bagus.
Bang lihat kan?
Dibayar tau-tau tuh cincin udah nangkring aja di jari lo.
Ibu Rosa ngasih cincinnya duluan.
Nah, kalau orang itu nggak datang-datang dia ditipu gimana?
Mak, Roh juga nggak tahu dia begitu percaya sama Roh.
Tapi Mak lucu deh.
Waktu Roh milih-milih ini, Haji Maimunah datang.
Masa mau ngerebutin cincin ini juga?
Dia seneng juga katanya.
Dia kesel kayaknya.
Kok bisa begitu? Kenapa sih kalau rebutan?
Ya dia demen yang ini juga.
Tapi kan cincin ini cuma satu.
Kebetulan Roh duluan yang ngambil.
Roh, kalau caranya begini.
Mendingan gak usah deh beli itu cincin, ya.
Niat lu itu udah pamer.
Kalau niatnya udah jelek, mendingan jangan.
Lu balikin aja tuh cincin.
Abah gak setuju.
Gue cuma takut, Rob.
Kalau tuh cincin bukannya bawa berkah.
Malah bawa mudorot buat keluarga.
Kita.
Deh, Roh, mendingan lu ikhlasin deh.
Balikin tuh cincin.
Ntar gue beliin yang baru, yang lain.
Yang lebih bagus dari yang ini.
Rum gak mau, Bang.
Rum tetep pengen cincin yang ini.
Bang, boleh ya?
Roh, abang minta maaf yang sebesar besarnya ya.
Bukannya abang kagak mau ngebeliin tuh cincin.
Cuman perasaan abang kayaknya.
Kagak demen aja sama tuh cincin.
Gak tahu kenapa.
Maksud abang apa sih?
Abang udah kagak serak aja sama tuh cincin.
Kalau memang merasa gitu lah.
Udah, mendingan gak usah diterusin deh.
Gak usah ngambil deh, Roh.
Gue setuju banget sama si Sulam.
Kalau emang udah gak enak, gak usah diterusin.
Kayak pernah emak denger deh.

Tapi lupa itu dari hadis apa Al-Quran tuh.
Yang isinya celakalah.
Orang yang ragu-ragu.
Udah deh, Rom, mendingan juga lu.
Aja deh sama si Sulam.
Kalau udah ragu-ragu begitu.
Bukan gak nyesel kan nanti belakang harinya.
Roh seneng banget sama model cincin ini.
Dan Bu Rosa juga bilang.
Cincinnya ada sertifikatnya, Mak.
Tahu, mak ngerti.
Tapi terus terang aja.
Emak juga kurang sreg.
Kalau lu jadi beli tuh cincin.
Wah, sama aja sama Bang Sulam.
Bukan begitu, Rob.
Emak cuma mau ngasih tau aja.
Yang nggak setuju itu bukan si Sulam aja.
Emak juga kurang setuju.
Nah, sekarang ya tinggal lu pertimbangin aja.
Tapi menurut gue sih, Roh.
Mendingan lo dengerin deh.
Sulam sama emak biar lo nggak nyesel.
Nanti.

Sorry nih, gue ganggu lo malam.
Gue udah mutusin, Rob.
Untuk tidak mendekati Rumana lagi.
Yang namanya cinta itu emang gak pernah bisa dipaksain.
Yang gue tahu Rumana itu sangat mencintai lo, Ram.
Di hatinya nggak ada laki-laki lain selain lo.
Jadi apa pun yang gue berikan buat dia,
Itu gak akan pernah ada artinya buat dia.
Karena cintanya cuma buat lo, Rob.
Kalau kamu tahu.
Saya juga sangat mencintai Rumana.
Cinta kalian berdua emang sangat kuat.
Makanya gue milih untuk mundur.
Kamu sangat baik dan tulus dan.
Kamu sangat gentleman, Rahmadi.
Kamu melakukan semuanya.
Dengan cara yang baik-baik.
Yang jelas gue ngelakuin semua ini.
Karena gue kepingin Rum bahagia.
Kamu mendapatkan jodoh yang terbaik.
Begitupun dengan Rumana.
Tolong lo jangan pernah sakitin dia ya.
Kalau memang Rumana jodoh saya.
Akhirnya abang bisa kembali berjuang untuk mendapatkan kamu, Rumana.
Abang sangat mencintai kamu.
Abang janji akan selalu membahagiakan.

Dan tidak akan pernah menyakiti kamu lagi.
Rumana benar masih mencintai aku ya?
Seperti yang dikatakan Aki Daud.
seperti yang dikatakan aki daud
Apa aku telepon aja ya?
Aku tanyakan langsung gimana sebenarnya isi hati Rumana.

Aku jangan paksa Rum dulu.
Aku harus kasih waktu Rum untuk berpikir.
Ya.
Itu lebih baik.
Supaya Rum bisa berpikir dengan jernih.
supaya rum bisa berpikir dengan jernih
supaya rum bisa berpikir dengan jernih

Bukannya ayah kagak mau.
Tapi ayah nggak diizinin sama laki.
Ayah beli cincin itu.
Masa kagak diturutin?
Apa yang
Bye.
apa yang mau